Umum Partai Nasdem menjatuhkan pilihan kepada Anies Rashid Baswedan sebagai kandidat presiden pada pemilu 2024.
Akankah keputusan ini membawa dampak bagi posisi Nasdem di koalisi pemerintahan Presiden Joko Widodo Ma'ruf Amin?
Nasdem, Surya Paloh mengklaim bahwa Presiden Joko Widodo menghargai keputusan dirinya dan juga Partai Nasdem.
Saat menyampaikan nama Anies Baswedan sebagai calon presiden yang akan diusung pada pemilu 2024 yang akan datang.
Meski perbedaan politik adalah hal yang biasa, namun akankah keputusan ini akan berdampak kepada relasi antara Surya Paloh dan juga Jokowi?
Selama 8 tahun terakhir dan juga mengingat bahwa selama 1 tahun ke depan Partai Nasdem masih ada di dalam koalisi pemerintahan Joko Widodo.
Surya Paloh percaya diri bahwa keputusan politik yang ia ambil tak akan berdampak pada hubungannya dengan Presiden Joko Widodo.
Surya menyebut bahwa hingga kini.
Pertemuan dirinya dengan Jokowi tetap berjalan intensif.
Termasuk ketika ia mengomunikasikan pilihan politik Nasdem yang mengarah ke Anies Baswedan sebagai kandidat calon presiden.
Meski memutuskan untuk mencalonkan Anies.
Surya menyebut bahwa Partai Nasdem akan tetap mengawal pemerintahan Jokowi Maruf Amin hingga akhir masa jabatan.
Saudara semuanya, terima kasih semuanya ya atas pertanyaan-pertanyaan yang luar biasa ini.
Saya ingin menegaskan kembali komunikasi dengan Pak Jokowi berjalan secara intens. Pertemuan.
Saya terakhir mungkin baru mungkin lebih 10 hari yang lalu. Kebetulan saya dalam keadaan kondisi kurang prima, kurang sehat. Jadi memang baru selesai dari hospital 2 hari yang lalu, ada seminggu. Jadi memang dalam waktu singkat saya juga akan bertemu kembali.
Karena memang komunikasi yang terjalin selama hampir 7 tahun lebih, 8 tahun setengah ini.
Berjalannya intens, hampir rutin pertemuan saya.
Ketika ditanya apakah saya sudah membicarakan.
Apa tanggapan beliau misalnya pencalonan Bung Anies kan ini.
Beliau ucapkan ya baik, bagus.
Saya menghargai itu.
Saya pikir ini lebih dari cukup.
Sementara itu, Anies Baswedan tak secara pasti menyebutkan bahwa program kerja serta pembangunan di era Jokowi akan dia lanjutkan jika terpilih sebagai presiden.
Menurutnya, seluruh rencana pembangunan bangsa adalah kesinambungan dari satu pemimpin ke pemimpin yang lain.
Sehingga menurutnya dalam memutuskan hal tersebut, diperlukan aspek kontinuitas dan juga perubahan sesuai kebutuhan bangsa.

Pembangunan di Indonesia berjalan sudah amat panjang dan berkesinambungan dari satu kepemimpinan ke kepemimpinan berikutnya.
Ada continuity dan ada change.
Dan itu adalah nature-nya sebuah proses pembangunan yang dilakukan oleh bangsa Indonesia.
Karena itu kita semua di dalam menjalankan tugas ini selalu akan melihat ini sebagai sebuah continuity and change.
Di mana ada perubahan dan ada.
Ya, suka tidak suka.
Pengamat politik dari Universitas Al-Azhar Indonesia, Ujang Komarudin menilai,
Keputusan Nasdem memilih Anies tak lain karena alasan kemenangan bagi Partai Nasdem di pemilu 2024.
Meski ia memprediksi akan terjadi pasang surut hubungan antara Surya Paloh dan Joko Widodo.
Ujang menyebut keduanya rasional dalam memandang perbedaan pilihan politik.
Hal ini dinilai tak akan berdampak signifikan kepada posisi Nasdem di Koalisi Indonesia Maju.
Ya, suka tidak suka, senang tidak senang ya tentu apa hubungan itu ya.
Sedikit berubah, sedikit ya tidak baik.
Tetapi kan kalau di politik itu kan di depan apa namanya rangkul-rangkulan.
Di belakang kadang-kadang gebuk-gebukan gitu kan.
Bisa saja misalkan kedua tokoh tersebut.
Kalau di media mengatakan ya kita baik-baik saja gitu.
Tapi di belakangnya kan kita tidak tahu.
Saling mengerjai atau saling tidak, kita tidak tahu.
Saya melihat ya tentu tadi Anies itu ya memang betul.
Antitesa dari pemerintahan saat ini.

Jadi kalau pemerintahannya saat ini.
Dianggap buruk oleh publik.
Maka tadi Anies berpotensi untuk bisa menang.
Ujang juga memprediksi.
Tak akan terjadi reshuffle kabinet menteri yang akan berdampak pada Nasdem.
Hingga akhir masa pemerintahan Joko Widodo Maruf Amin.
Ausirion Dholu, Surya Utomo, Robin Kitt, Jakarta.